Sejumlah elemen masyarakat Jawa Timur Minggu siang.
Mendeklarasikan diri sebagai relawan Jokowi Mahfud MD.
Sebagai capres-cawapres periode 2019-2024 mendatang.
Deklarasi yang digelar di Jalan Juwingan, Surabaya ini.
Digelar dengan pembubuhan tanda tangan.
Hingga meneriakan yel yel dukungan.
Pada pasangan Joko Widodo dan Mahfud MD.
Mereka menilai ketokohan Mahfud MD cukup representatif.
Menjadi pendamping Joko Widodo dalam bursa capres mendatang.
Mahfud dinilai sebagai perancang solusi dan fokus pada isu keberagaman.
Bapak Profesor Mahfud MD ini memiliki integritas yang luar biasa.
Beliau sudah memiliki beberapa jabatan.
Salah satu yang terakhir adalah.
Beliau sebagai mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Pada saat beliau menjadi
Ketua Mahkamah Konstitusi.
Tidak pernah melakukan hal-hal yang disebut tidak pidana korupsi.
Untuk mengawalnya, relawan akan terus menjalin komunikasi politik.
Dengan koalisi partai pengusung.
Agar keduanya lolos menjadi pasangan resmi Komisi Pemilihan Umum.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.